Kolaborasi antara Kemenparekraf dengan PITCH atau Papua Youth Creative Hub.
Menghasilkan event ekonomi kreatif yang sangat meriah, berkelas dan akan menjadi kalender tahunan Papua.
Event ini diberi nama Papua Street Carnival, dibuka secara resmi oleh Presiden Joko Widodo Jumat pagi.
Pantai depan kantor Gubernur Papua di Kota Jayapura Jumat pagi berubah menjadi panggung festival yang sangat meriah.
Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif atau Kemenparekraf tengah menghelat Papua Street Carnival.
Dengan menggandeng Papua Youth Creative Hub atau PITCH.
Pitch merupakan wadah pembinaan generasi muda yang dikembangkan BIN di Papua.
Presiden Joko Widodo hadir dan membuka event ekonomi kreatif.
Yang akan menjadi kalender tahunan Provinsi Papua ini.
Papua Street Carnival menampilkan berbagai kreasi dan inovasi para talenta pitch.
Antara lain 116 parade, mulai dari parade tarian Fu dengan alat musik tifa.
Parade busana karnaval yang terinspirasi dari flora, fauna, dan kekayaan tanah Papua.
Hingga parade tujuh wilayah adat Papua.
Juga ada lebih dari 500 pengisi acara dari talenta yang selama ini berlatih di Pitch.
Perahu hias yang berasal dari kampung adat dan nelayan setempat.
Serta diikuti lebih dari 3.000 pelaku UMKM kreatif binaan Pitch.
Ada pula pawai Papua Street Carnival dengan 20 kendaraan pick up hias.
Yang membawa sekitar 50 parade kostum serta hiburan marching band.
Pada beberapa titik jalan di Kota Jayapura hingga pesta rakyat.
Yang menampilkan tari tarian, konser musik, hingga stand up comedy.
Di sela acara peresmian, Presiden Jokowi sempat meninjau stand pameran karya anak-anak muda Pitch.
seperti stand up comedy yang berbeda dengan stand up comedy
Brand laptop dan HP dari
Jokowi dan rombongan berinteraksi akrab.
Dengan para talenta muda binaan BIN tersebut.
Dan mengapresiasi kemajuan mereka.
Perkembangannya tadi ditunjukkan kepada
Meyakini anak-anak muda.
Papua akan melakukan.
Sebuah lompatan besar.
Bapak Ibu kalau tidak percaya.
Ke lokasi pameran dan
Betapa yang namanya packaging produk-produk.
Kopi, baik itu ikan asap.
Lainnya yang berkaitan dengan fashion.
Menparekraf Sandiaga Uno.
Dalam sambutannya mengatakan.
Event tahunan ini berawal dari usulan.
Anak anak Papua kepada Presiden Jokowi.
Pada Maret lalu.
Usulan ini disambut baik oleh Jokowi yang memang.
Masa depan potensi anak muda Papua.
Bersama Badan Intelijen Negara.
Kemenparekraf berkolaborasi.
Papua Street Carnival ini adalah
Bentuk dari gercep, Bapak Presiden.
Maret Bapak Presiden.
Oleh permintaan Mbak Yunike.
Kakak Yunike, agar Papua.
Memiliki juga sekelas.
Dalam waktu 3 bulan.
Menyiapkan acara ini.
Kreatif yang hadir.
Pengunjung 4 hari.
Launching dan total.
Bulan bisa di atas 2,6 miliar rupiah. Papua Street Carnival tahun ini mengusung